Yeay, akhirnya sampai juga saya di Bukit Cumbri.
Jika Anda bosan berlibur dengan kegiatan yang itu-itu saja,
Kami akan mengajak Anda menikmati pemandangan di atas awan dengan mendaki Bukit Cumbri.
Dengan ketinggian 638 meter di atas permukaan laut, bukit ini sangat cocok bagi pemula.
Untuk mendakinya, ada beberapa jalur yang dapat Anda coba. Salah satunya adalah Pager Ukir.
Tergantung cepatnya juga kan naik.
Tadi santai kok.
Yeay, akhirnya sampai juga saya di Bukit Cumbri.
Dan ini merupakan perbatasan antara Wonogiri dan juga Ponorogo.
Atau Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Sekarang saya ini akan menjajal jalur Pager Ukir.
Kalau di plang ini katanya 20 menit, tapi kira-kira beneran 20 menit nggak ya?
Langsung aja kita cobain.
Trek yang kami lalui awalnya terbilang cukup landai.
Namun semakin lama, trek di jalur ini semakin terjal dan berbatu sehingga cukup menguras tenaga.
meskipun ramah bagi penontonnya saya tidak akan mencoba ini lagi
Pendaki pemula, kami tetap menyarankan Anda melakukan persiapan dengan membawa air mineral dan mengecek kondisi cuaca.
Ini lagi istirahat sebentar.
Dan masih nunggu tenaganya.
Setelah kurang lebih 30 menit mendaki, akhirnya kami sampai di puncak Bukit Cumbri.
keindahan panorama alam wonogiri dan jawa timur ini adalah yang paling menarik dan menarik untuk kita
Ponorogo dari atas menjadi obat lelah setelah mendaki bukit ini.
Yes, akhirnya setelah perjuangan cukup panjang, nih saya juga masih ngos-ngosan.
Akhirnya sampai di puncak Bukit Cumbri.
Puncak Bukit Cumbri didominasi dengan bebatuan besar,
Rumputan dan hamparan bukit hijau.
Anda dapat menghabiskan waktu sembari duduk di atas batu.
Sambil melihat pemandangan bukit hijau yang menakjubkan sambil melepas penat.
Dengan panorama alamnya yang masih asri, tempat ini sangat cocok bagi Anda para pecinta alam.
Ayu Rahmawati, Indra Setiawan, Jawa Tengah.